Oke, sekarang kita beralih ke informasi yang lain.
Kemarin barangkali juga pemirsa mengikuti ya tentang apa namanya penggusuran rumah atau kawasan Rawajati.
Nah, sekarang bagaimana update-nya? Warga yang tinggal di bantaran rel kereta api Rawajati, Jakarta Selatan ini mengaku kecewa.
Karena tempat tinggal mereka selama puluhan tahun ini dirobohkan pemerintah Provinsi DKI Jakarta.
Ya, bangunan yang berdiri di atas lahan milik pemerintah ini dirobohkan untuk pembangunan akses jalan dan taman kota.
Sekelompok warga Rawajati berusaha menenangkan seorang ibu yang syok usai penggusuran Kamis pagi.
Ibu ini pingsan setelah mengetahui bangunan tempatnya tinggal dan mencari nafkah dirobohkan.
Mayoritas warga korban penggusuran memang menolak pindah ke Rusun Marunda karena mereka nilai terlalu jauh.
Ini kita masih dalam tahap mediasi. Ini nggak sesuai dengan apa yang kita hasilkan.
Hasilkan mediasi waktu itu di wali kota, mereka bilang tetap akan dicarikan jalan keluar rusun terdekat.
Tapi buktinya seperti ini.
Kita berharap tuh sebenarnya di Cipinang Besar Selatan atau di Jatinegara Barat masih banyak rumah susun yang terdekat dari sini.
Kenapa di Marunda?
Gubernur DKI Jakarta Basuki Cahayapurnama menyerahkan masalah penertiban permukiman Rawajati kepada Wali Kota Jakarta Selatan, Tri Kurniadi.
Ya saya nggak tahu, makanya saya tes saja wali kota beres nggak, masa semua mesti saya.
Itu lokasinya mau diberesin karena rel kereta api atau mau dibangun sesuatu, Pak? Emang?
Saya nggak tahu, mesti tanya sama mereka.
Tapi laporan ke Bapak untuk apa?
Mereka mau mengembalikan fungsi, bikin macet segala macam. Sama itu hijau kan.
Dia bilang lapor gitu ya, silakan aja saya bilang kalau kalian, saya mesti lihat kan wali kota bisa nggak kerjanya satu-satu.
Kamis pagi sempat terjadi kericuhan saat penertiban bangunan di kawasan Rawajati, Jakarta Selatan.
Aksi saling lempar antara warga dengan petugas gabungan Satpol PP dan kepolisian tak terhindarkan.
Tiga anggota polisi Pamong Praja terluka dan sejumlah warga ditangkap.
Karena diduga sebagai provokator.
Arif Nasution, CNN Indonesia.
Nah, pasca penggusuran Kamis kemarin, masih ada beberapa warga Rawajati yang tetap bertahan di lokasi penggusuran.
Ya, dan untuk mengetahui bagaimana situasi terkini pasca penggusuran kemarin, sudah ada Mumtaza Chatradiningrat.
Korespondensi CNN Indonesia yang sudah siap dengan laporannya di lapangan.
Ya, silakan Mumtazah.
Ya, good morning Ratu dan juga Prabu.
Pagi hari ini memang masih banyak sekali warga yang berada di Rawajati ini masih bertahan, bersikukuh untuk bertahan.
Dan mereka bahkan membangun tenda-tenda dengan menggunakan terpal.
Barang-barang mereka berada di sini dan mereka sangat bersyukur sekali bahwa kemarin memang hujan tidak berlangsung cukup lama.
Karena kalau tidak barang-barang mereka mungkin saja bisa basah dan juga akan banjir begitu di sini.
mereka sangat khawatir sekali dengan hal tersebut
Dan mereka masih bersikukuh untuk berada di sini.
Karena mereka merasa bahwa pemerintah sebenarnya
Tidak mendengarkan mereka.
Bahkan tadi saya mencoba untuk mendapatkan konfirmasi inilah secara langsung untuk bisa berbicara dan berbincang dengan saya pada saat ini.
Mereka pun menyatakan bahwa sudah capek begitu untuk berbicara dengan media.
Karena mereka merasa bahwa pemerintah sendiri pun tidak mendengarkan mereka.
Apa pun yang mereka bicarakan ataupun mereka aspirasikan berikut tidak didengarkan oleh pemerintah.
Sehingga mereka merasa percuma begitu berbicara dengan media.
Dan hingga saat ini pun mereka masih bersikukuh bahwa pemerintah tidak mendengarkan mereka.
Karena mereka sebenarnya menginginkan untuk dipindahkan ke rusun yang terdekat, yaitu di Rusun Jatinegara.
Namun sayangnya karena mereka dipindahkan.
Rusun Marunda, mereka masih bersikukuh untuk bertahan di sini.
Karena mereka banyak sekali kekhawatiran yang mereka adakan.
Karena kalau misalnya dipindahkan ke Rusun Marunda mereka merasa itu jauh.
Ataupun juga mereka merasakan bahwa ini tidak bersinggungan dengan baik begitu dengan kondisi ekonomi mereka.
Karena mereka di sini tuh berdagang.
Dan mereka khawatir sekali kalau mereka dipindahkan ke Marunda.
Nanti kemudian usaha dagang mereka ini kemudian bisa mati begitu.
Sedangkan pemerintah sendiri menyatakan bahwa pemerintah menyediakan 140 kios.
Di Pasar Tebet ataupun Pasar Cililitan.
Ini pun juga sebetulnya dari pihak masyarakat sangat kecewa sekali.
Karena mereka menyatakan bahwa kalau misalnya mereka pindah ke kios pun.
Mereka harus membayar uang sewa yang cukup tinggi.
Sehingga mereka pun menjadi sangat bimbang sekali.
Karena pada saat mereka berdagang di sini, mereka berdagang di rumah.
Dan tidak juga ada biaya yang dikeluarkan pada saat mereka berdagang.
Begitu itu pun mereka juga cukup struggling begitu untuk menghidupkan usaha-usaha mereka.
Jadi mereka banyak sekali kekhawatiran.
Sebenarnya cukup menjadi perhatian, yaitu berada di sisi ekonomi.
Dan hingga saat ini mereka masih belum.
Bisa memastikan kapan mereka akan pindah.
Dan mereka menyatakan bahwa mereka akan berkunjung ke kelurahan.
Untuk meminta kepastian bagaimana langkah kelurahan.
Untuk bisa membantu mereka kemudian.
Oke, baik Mumtazah Catra Diningrat.
Terima kasih atas laporan Anda.
Itu tadi kita lihat ya di belakang Taza masih banyak sekali barang-barang warga.
Yang belum dipindahkan ke Rusun Marunda.
Karena tepatnya di Rusun Marunda.